Oke, ini turunin ininya, ambil airnya.
Ah, susah banget sih kayak fisika.
Tapi pasti Opi kaget kalau aku tuh bisa ambil air sendiri.
Berat banget sih.
Kamu tetap tinggal di sini ya.
Ya, terserah aja.
Pi, kamu harus bisa nerima dia.
Anggap dia keluarga kita.
Tidur lagi.
masih dulu dong
Lo.
Eh, ngapain marah-marah kayak gitu?
Pasti lo kan yang nyuruh mereka nyiram gue, ya nggak?
Pasti mau balas dendam, ya nggak?
Eh, kalau gue balas dendam gak cuman kayak gini.
Ini emang peraturan di sini.
Siapa yang bangun telat ya disiram pakai air.
Oh, lo nggak suka?
Ya udah, silahkan pergi dari sini.
Dasar muka tembok ya lo.
Udah gue usir, lo masih aja ngerengek-ngerengek kakak gue.
Minta supaya bisa tinggal di sini.
Gue gak akan kalah sama orang kayak lo.
Udah, terserah lo.
Ugh.
Bikin gue.
kayaknya rupanya ga seperti hujan
Airnya mana?
Air.
Baby!
Keran airnya di mana ya?
Lo pikir di sini hotel apa?
Sana ambil dulu tuh airnya.
Hey, don't pull me, jangan tarik-tarik ah. Awas lu kalau gue jatuh, awas.
Eh, makanya jadi orang tuh jangan belagu.
Orang miskin itu juga harus belajar.
Eh, nimba itu ngambil air pakai kerekan.
Kayak gini nih caranya.
Nih.
Embernya lo turun ke bawah.
Terus ntar lo tarik kayak gini.
Ya udah kalau lo nggak mau pakai air.
Lo tinggal ke sana, ada kebun.
Dari hasil pemeriksaan terakhir.
Abdul harus dirawat inap kembali.
Muntah yang dialaminya itu akibat reaksi dari benturan kepala yang terjadi akibat.
Tabrakan mobil tempo hari. Tapi dok,
Biayanya saya Ya, saya tahu. Saya sarankan Anda datang ke kelurahan untuk minta surat keterangan tidak.
Mampu agar pihak rumah sakit.
Biaya pengobatan buat Abdul. Oh gitu ya, Dok. Makasih, Dok. Oke, ini turunin ininya, ambil airnya. Ah, susah banget sih, Kevin.
Nih, pantat gue sakit tau. Ih, kok gara-gara gue sih? Lo aja yang nggak bisa nimba.
Anak-anak, udah yuk ah, kita makan aja.
Ntar keburu dihabisin sama orang lagi.
Ya maklum deh, kan lagi ada yang belajar nimba gitu.
Makanya ntar pasti udahannya kelaparan.
Wih, tunggu anak-anak sini. Sini dulu.
Kalau kalian mau bantuin aku nih, Mbak, tapi janji deh.
Kalau aku udah kaya lagi, aku bawain coklat yang banyak banget.
Pokoknya setahun penuh coklat semua.
Cepetan.
Nggak sudi deh.
Oh, nggak jadi coklatnya.
Coba aja 1 tahun.
Nah, akhirnya bisa juga.
Bersih nggak ya airnya?
Jangan-jangan bekas pipis lagi.
Kalau lo udah mandi, lo jangan lupa bersihin kamar mandi.
Eh, lo di sini emang bukan cleaning service.
Lo jangan lupa bersihin kamar mandi dan bersih-bersih dapur.
Lo nggak usah dapat makan.
Buang nasi goreng sama telurnya ke tempat sampah.
Ya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, jangan, jangan, jangan.
Udah, gue kerjain.
Ah, dasar. Awas ya.
Kalian awasin dia ya.
Kalian langsung kabarin kakak, cepetan ya.
Kak, nunggu apa lagi?
Udah kerjain cepat.
Oh, nyebelin banget sih.
Ah! Stupid.
Lagi hitam warnanya.
Apalagi yang mau disapu? Tanah semua.
Mana sih anak-anak? Lama banget.